Di akhir pekan, para kandidat pemimpin Jawa Barat semakin intens menebar pesona dan janji kampanye.
Uu Ruzhanul Ulum optimis mendulang suara warga Kota Bogor.
Sementara TB Hasanuddin yakin mampu meraup simpati kaum perempuan.
Di lokasi terpisah, Sudrajat janjikan revitalisasi Posyandu.
Calon Wakil Gubernur Jawa Barat nomor urut 1, Uu Ruzhanul Ulum.
Hadir dalam peringatan Harlah Partai Persatuan Pembangunan ke-45 di Gor Pajajaran, Kota Bogor, Minggu siang.
Acara ini sekaligus memperkenalkan visi misi paslon yang diusung Partai Ka'bah dalam Pilkada Jawa Barat Juni mendatang.
Bupati Tasikmalaya nonaktif ini yakin bersama Ridwan Kamil mampu mendulang suara pemilih di Kota Hujan.
Oleh masyarakat Kota Bogor pada pemimpinnya, khususnya pemimpin Jawa Barat, 5 tahun yang akan datang. Ini saya dengar, saya tampung, dan itu akan menjadikan bahan kami dalam melaksanakan keputusan-keputusan yang ada dalam.
Di lokasi terpisah, TB Hasanuddin berkampanye dengan menggelar senam bersama di lapangan alun-alun Kota Cimahi Minggu pagi.
Calon gubernur Jawa Barat nomor urut 2 ini merespon hasil survei baru-baru ini yang menempatkan pasangan Hasanah di posisi buncit.
Dengan meraup 40% suara, terutama suara kaum perempuan.
Dan ini terjadi bukan hanya di Cimahi, hampir seluruh.
Daerah seperti itu. Ya.
Kita lihat saja lah, tidak usah berbicara soal survei, survei bayaran. Kita lihat aja di lapangan kenyataannya seperti apa. Ya.
Ini seperti apa nih Pak lubuknya?
Untuk suara ibu ini untuk pengolahan seperti apa nih?
Ya, saya kira positif sekali.
Suara ibu-ibu itu.
Suara yang setia.
Sementara itu, calon gubernur Jawa Barat nomor urut 3, Sudrajat, belusukan di Posyandu Kabupaten Ciamis Minggu siang.
Di hadapan warga, Mayor Jenderal Purnawirawan ini berjanji akan menaikkan anggaran revitalisasi Posyandu.
Sudrajat pun menjanjikan insentif bagi kader Posyandu Jawa Barat selain akan mendatangkan dokter keliling di Posyandu jika terpilih kelak.
Saya ingin suatu saat posyandu ini bisa digiatkan.
Menjadi pos pembinaan terpadu di mana ada kehadiran dokter keliling yang bersama Posyandu ini mengecek kesehatan masyarakat.
Akan memberikan layanan-layanan kesehatan sejauh mana pemerintah bisa menjangkau.
Empat paslon kandidat pemimpin Jawa Barat akan memperebutkan 31,7 juta suara dalam pemilihan gubernur yang akan digelar 27 Juni mendatang.
Tim Liputan, Transmedia.